Aldila Sutjiadi baru saja mengukir sejarah baru bagi tenis Indonesia.
Aldila menjadi satu-satunya petenis tanah air yang mampu melaju hingga semifinal Wimbledon.
Dan yang pertama masuk semifinal Grand Slam dua kali berturut-turut.
Petenis yang mulai debut sebagai pemain junior di usia 13 tahun pada 2008 ini berbagi pengalamannya.
Melaju hingga babak empat besar nomor ganda campuran bersama petenis Belanda Matwé Middelkoop.
Berikut wawancara Aldila Sutjiadi untuk CNN Indonesia.
Pastinya aku sangat senang sekali bisa masuk ke babak semifinal ganda campuran di Wimbledon tahun ini.
Ini pertama kalinya aku main mixed double di Wimbledon dan hasilnya bisa dibilang sangat bagus.
Pasti ini prestasi yang sangat membanggakan untuk aku dan juga bisa membuat aku termotivasi untuk ke depannya.
Turnamen berikutnya di ganda campuran ataupun di ganda putri juga.
Memang kita tidak menargetkan untuk masuk ke babak semifinal.
Tapi kita lebih ke match per match saja dan having fun on.

Untuk turnamen berikutnya, aku akan bertanding di Amerika.
Jadi aku akan terbang ke Amerika mempersiapkan 2 minggu.
Turnamen pertama akan ada di Washington.
Setelah itu ke Montreal.
Memang perbedaan bermain bersama Matthew dan Miyu sangat berbeda ya, karena kan satu di ganda campuran dan satu di ganda putri.
Matthew bisa dibilang pemain yang sangat berpengalaman, jadi aku banyak belajar dari dia dan juga itu bisa membantu aku di ganda putri bersama Miyu Kato.
Aku juga ingin berterima kasih kepada seluruh pecinta tenis Indonesia yang sudah mendukung aku selama di Wimbledon tahun ini.
Terus ikutin aku dan nonton pertandingan aku berikutnya sampai menjelang ke US Open.